Saya ke sini diundang sama Angga.
Kenapa nggak percaya sama saya?
Aku tahu suami aku.
Dia bisa bertindak sesukanya.
Sampai pernikahan.
Aja dimanipulasi.
Kita langsung ke acara aja.
Gimana? Soalnya acaranya di rooftop di atas.
Iya, ini supir dari.
Fasilitas dari kampus.
Kalau gitu supir kamu mending suruh pulang aja ya.
Gimana? Boleh, boleh, boleh.
Aku kasih tau dulu ya.
Baik, Bu, saya permisi. Ya, hati-hati ya, Pak. Mari. Ayo. Sepi banget. Yang ulang tahun mana? Teman-teman kamu mana? Belum pada datang? Andin sebenarnya.
Makanan sama minumannya kok cuma dua porsi?
Apa cuma buat aku sama Michelle?
Wah, terima kasih banyak ya, Pak.
Ya kan gue udah tua.
Gak muda lagi.
Sekarang kalau gue undang banyak orang, tengsin juga gue malu.
Handphone gue ketinggalan di mobil.
Ke sana dulu, ntar gue nyusul.
Oke, gue tunggu sana ya.
Udah, ayo, ayo.
kamu ngapain disini
Kunci segala lagi.
Michelle bawa aku ke sini buat mempertemukan aku sama Mas Al.

Ini pasti akal-akalan kamu kan, Mas, sama Michelle?
Saya nggak tahu apa-apa, Nin.
Saya ke sini diundang sama Angga.
Kenapa nggak percaya sama saya?
Aku tahu suami aku.
dia bisa ngelakuin apa apa yang dia mau

Dia bisa bertindak sesukanya.
Sampai pernikahan aja dimanipulasi.
Cukup ya, Nin ya.
Tanya mereka kalau nggak percaya.
Kira-kira mereka lagi ngapain ya?
Ya, gue sih bukan CCTV 24 jam yang gue bisa tau mereka lagi ngapain.
Yang namanya orang lagi berantem.
Lagi ada masalah.
Pasti mereka canggung.
Semua butuh waktu.
Ya, harapan gue sih mereka di sana.
Sering waktu berjalan.
Siapa tahu mereka hubungannya bisa baik lagi.
Perlahan demi perlahan.
Al.
Telepon. Ini Andin juga telepon.
Telepon. Bentar ya.
Bentar.
Ay.
Please lo jangan salah paham dulu ya.
Sekarang lo punya masalah dengan Andin.
Gue kasih lo kesempatan.
Gue kasih waktu.
Biar nyelesain semua masalah lo sama dia.
Kan gak ada salahnya juga kan?
Coba lo ngomong dari hati ke hati sama dia di sana.
Semua udah gue kasih di sana.
Makanan udah gue sediain.
Tinggal lu selesain masalah lu sama dia.
Lu percaya sama gue sekarang.
Lo gak usah takut.
Gak usah khawatir.
Gue kasih waktu 3 jam.
Setelah 3 jam.
Gue bakal ke sana.
Gue buka pintunya.
Gue buka kuncinya.
Ya kalau pengen sampai pagi.
Gue sekarang ulang tahun.
Gue pengen keluar dulu.
Gue pengen makan.
Ini kalau yang kamu rencanain sama Mas Al kan?
Niat aku tuh.
Supaya kamu itu ada omongan baik-baik sama Al.
Biar ngobrolnya lebih enak.
Buka pintunya sekarang.
Din, maaf banget ya, tapi yang pegang kuncinya tuh Angga.
Dia sengaja udah sewa kafe itu buat kalian berdua semalaman.
Dan semua karyawannya juga udah pulang.
Maafin aku banget ya.
Kamu yakin mau ninggalin mereka berdua di sana?
Itu rooftop loh, anginnya kenceng banget.
Nanti kalau mereka sakit gimana?
Itu kan tujuan lo sama gue.
Mempersatukan mereka kembali.
Biar gak berantem lagi.
Bisa mesra lagi seperti dulu.
Kan itu tujuan kita.
Udahlah, mendingan sekarang.
Kita cari tempat makan lain.
Nah gitu dong. Yuk.
Silahkan masuk duluan.
Kayak gue gak bisa beresin masalah gue aja sampai mereka harus ikut campur.
Tapi mungkin ini emang kesempatan gue buat ngomong sama Andin sih.
Apa memang aku sama Mas Al harus bicara?
Dan menyelesaikan semua ini.
noatan suruh diri
Kamu gak apa-apa?
kamu gak apa apa
Seharusnya aku benci sama Mas Al.
Tapi kenapa jantungku berdebar kencang ya?
Sama memandang dia.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Pembunuhan kejam itu semakin meningkat.
Tidak hanya membunuh seorang saja.
Bahkan satu desa.
Di desa Meringgi.
Yang menjadi korban 25 keluarga.
Di desa Kalisapu, 12 keluarga.
Di desa Karangsawah, 7 keluarga.
Mereka semuanya tidak ada yang selamat.
Semuanya mati mengenaskan.
Akibat kejadian yang berturut-turut itu.
Harus segera ditangkap.
Ini bukan hal yang mudah, Gusti.
Kami begitu kesulitan untuk menemukan pelaku pembunuhan ini.
Sepertinya dia bukan orang biasa.
Apa pelakunya dari bangsa jin?
Sehingga sulit ditangkap.
Pelakunya dari golongan ilmu hitam.
Yang sengaja ingin membuat keresahan di Mataram.
Tua, muda, laki-laki, perempuan.
Dihabisinya tanpa pandang bulu.

kita dapat tahu
Tahan.
Pasti.
Dia pelakunya.
Pembunuhan kejam itu semakin meningkat.
Tidak hanya membunuh seorang saja.
Bahkan satu desa.
Di desa Meringgi.
Yang menjadi korban 25 keluarga.
Di desa Kalisapu, 12 keluarga.
Di desa Karangsawah, 7 keluarga.
Mereka semuanya tidak ada yang selamat.
Semuanya mati mengenaskan.
Akibat kejadian yang berturut-turut itu.
Rakyat menjadi gelisah.
Dicekam rasa ketakutan.
Durjana itu maunya apa?
Aku akan menantangnya satu lawan satu.
Gusti tidak perlu turun tangan sendiri.
Masih banyak para senopati.
Yang siap mempertaruhkan nyawanya.
Demi tegaknya wibawa Mataram.
Ampun, Gusti Prabu.
Dengan tangan hamba sendiri.
Untuk meringkus durjana itu.
Kalau begitu cepat selesaikan.
Aku ingin rakyat merasa aman dan tentram.
Diserang makhluk aneh, Kanjeng.
Hamba melihatnya sendiri.
Rambutnya seperti singa.
Dan wajahnya sungguh menyeramkan, Kanjeng.
jadi yang saya monasterkan baik baik saja

Ah!
Itu mengerikan sekali, Kanjeng, dan bisa menghilang.
Orang biasa seperti kita.
Menyeramkan, menakutkan, begitu?
Benar sekali, Kanjeng Tumenggung.
Wujudnya seperti manusia, tapi tidak lumrah.
Sangat menakutkan, Kanjeng.
Panggil tabib, cepat!
Rupanya kau yang selalu ikut campur urusanku, Bidara.
Aku anak murid dari Kiai Hambali.
Dan masih anak keturunan Kanjeng Guru Ki Ageng Prayogo.
Besar juga nyalimu, Bidara.
Aku tidak pernah takut padamu lagi.
Permusuhanmu dengan Kanjeng Ki Ageng Prayogo.